Ledakan terjadi di sebuah rumah makan Padang di Slipi Palmerah, Jakarta Barat pada Selasa pagi.
Ledakan diduga berasal dari tabung gas 3 kg.
Dan akibat ledakan tersebut 8 orang mengalami luka bakar dan dibawa ke rumah sakit Pelni.
Warga dan pengguna jalan yang sedang melintas di sekitar Jalan Brigjen Katamso Slipi dikejutkan.
Ledakan yang berasal dari sebuah rumah makan yang berada di lantai bawah dari sebuah bangunan berlantai 3.
Petugas dari Polsek Palmerah dan tim Gegana dari Polda Metro Jaya langsung mendatangi lokasi.
Dari hasil identifikasi sementara, ledakan diduga berasal dari tabung gas 3 kg yang sedang dipasang dan mengalami kebocoran.
Akibat ledakan ini, 8 orang mengalami luka-luka dan dilarikan ke rumah sakit terdekat untuk pengobatan.
Selain rumah makan Padang, ruangan lain di bangunan tiga lantai tersebut rusak.
Meledaknya seperti apa yang Bapak dengar, Pak?
Seperti bom aja meledak, keluar semua, atas kaca bawah hancur semua.
Karena api, saya siram-siramin apinya di dalam itu.
Yang mati apinya saya siram pakai air. 6 dari
Korban yang merupakan karyawan rumah makan tersebut mengalami luka bakar serius dan harus dirawat secara intensif.
Sementara itu, dua korban lainnya adalah tukang ojek yang berada di sekitar lokasi.
Dan tidak menderita luka serius sehingga sudah diperbolehkan pulang.